Untuk Pejaten Barat sebenarnya titik krusial untuk genangan dan banjir ada di RW 8.
Kami harapkan tetap berhati-hati terhadap bahaya lahar hujan.